Sementara itu, calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menerima deklarasi dukungan dari warga Kuningan di Jakarta.
Tidak hanya memberi dukungan, warga Kuningan di Jakarta juga menitipkan aspirasi bagi mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan itu.
Tidak ada data pasti berapa jumlah warga asal Kuningan, Jawa Barat yang kini berdomisili di Jakarta.
Namun saat ini ada 13 organisasi warga Kuningan di Jakarta.
Komunitas warga yang 5 tahun lalu mendukung Jokowi Ahok ini kini mantap mendukung pasangan calon nomor urut 3 Anies Sandi.
Di Jakarta, warga Kuningan tersebar bekerja di semua sektor, mulai dari informal, swasta hingga pemerintahan.
Namun karena mayoritas bekerja di sektor informal, aspirasi utamanya adalah meminta kesempatan usaha dan bekerja yang lebih baik.
Saya sampaikan berkali-kali bahwa kita ingin agar kewirausahaan ditumbuhkan.
Jadi saya sampaikan insya Allah nanti malah bisa lewat program OKOC, di mana kewirausahaan dilatih, ditumbuhkan.
Kemudian juga kita sebagai penyelenggara kota menata agar kaki lima atau sektor informal itu bisa bekerja dengan lebih baik.
Kenyamanan warga terjamin, pelayanan lewat sektor informal berjalan baik juga.